Kalau sampai anak I sendiri benci sama I, gimana, Papa?
Anak kita dua.
Yang pertama laki-laki Erwin.
Sampai sekarang nggak tahu ke mana.
Kalau ada apa-apa yang terjadi sama orang tuanya.
Dia yang akan bertanggung jawab, kan Papa?
Ini semua Talita yang harus tanggung.

Juga terpaksa.
Perusahaan Papa bangkrut.
Terus setelah itu.
Tuan Teddy sakit-sakitan dan.
Sampai sekarang Tuan Teddy nggak bisa berbuat apa-apa, Mas.
Iya, Mas.
Saya kasihan sekali sama Nontalita.
Lawan dari perusahaan Tuan Teddy adalah perusahaannya Mas Sakti.
Mas Aktif membantu nyonya, membantu tuan.
Tapi dengan tujuan untuk mendapatkan Nontalita.
Untuk memiliki Nontalita, Mas.
Nontalita nggak bisa berbuat apa-apa di saat
Satu sisi Nontalita mencintai Raka.
Raka sangat mencintai Raka.
Tapi di sisi yang lain juga Nontalita.
Jelas lah.
Akhirnya Nontalita memilih keluarganya.
Dan memutuskan pertunangannya sama Raka.
Kejadiannya, Mas.
Karena itu Raka putus sama Nontalita.
kenapa semua bisa jadi kayak gini aja
Saya juga nggak.
Semua terjadi begitu saja dan.
Ya, sangat banyak hal yang terjadi, Mas.
Hal yang gak disangka-sangka akhirnya terjadi, Mas.
Si Hardi itu benar-benar nggak becus.
Ngakunya aja dia detektif handal, detektif ulung.
Tapi mana? Hasilnya sama sekali tidak memuaskan.
Masa dia nggak bisa buktikan sih?
Kalau Cahaya itu benar-benar anak kandungku.
Perasaan seorang ibu itu nggak mungkin salah.
Kita kan punya hubungan batin.
Pasti deh si Hardi itu otaknya nggak nyampe ke sana.
Kalau begini caranya sih.
Mungkin lebih baik aku selidiki sendiri saja kali ya.
Tapi apa yang harus aku lakukan ya?
Talita, Talita tunggu.
Terus sih, udah dong, Ta. Aku kan udah minta maaf.
Ya udah dimaafin kok.
Kamu jangan marah terus dong sayang ya.
Kita bentar lagi jadi pengantin.
Masa nanti di pelaminan kamu cemburu terus?
Cemberut kayak mau apa?
Ternyata kamu tuh.
Lebih mentingin penampilan aku kayak apa ya?
Daripada perasaan aku yang lagi sebel banget sama kamu.
Menurut kamu sesebel apa pun aku,
Aku harus tetap kelihatan manis gitu.
Di depan orang-orang.
Biar kamu gak malu gitu.
Ya sebenarnya sih aku akan jauh lebih senang.
Kalau kamu tuh benar-benar bahagia waktu kita nikah.
Tapi kalau kenyataannya.
Kamu beranggapan kayak tadi ya.
Nggak usah mampir, langsung aja pulang.
Saktia da.
Sakti nggak masuk.
Gak perlu, Mama.
You dapat baju pengantinnya?
Udah lama nggak usah ngebahas-bahas baju pengantin sama aku.
Lama-lama I bisa benci sama anak I sendiri.
I udah serba salah, I.
Alamat keluarganya Nontalita.
Kamu jangan kasih tahu yang lain aku datang.
Biar aku cari waktu yang tepat untuk ketemu langsung.
Ya udah kalau gitu, Mas.
Saya kembali kerja ya, Mas.
Mas jaga diri Mas baik-baik ya.
Makasih ya.
Saya permisi, Mas.
setiap kali yang gw ngomong perekannya dia selalu cucat sama gue
Saya juga tahu Talita sama sekali nggak ada rasa cinta sama Sakti.
I juga tahu I merasa seperti I ngejual anak I sendiri.
I tersiksa, Papa. I.
Mana sih rumahnya?
I nggak tahu I mesti bagaimana lagi, I.
Kalau sampai anak I sendiri benci sama I, gimana, Papa?
Anak kita dua.
Yang pertama laki-laki Erwin.
Sampai sekarang nggak.
Kalau ada apa-apa yang terjadi sama orang tuanya.
Dia yang akan bertanggung jawab, kan Papa?
Ini semua Talita yang harus tanggung semuanya sendiri.
I juga terpaksa untuk.
Ngejodohin dia sama Sakti.
Untuk ngebantu you.
Ngebantu keluarga kita.
Saya juga nggak mau.
Sebenarnya bikin anak ayah tersiksa seperti itu?
Kalau ada Erwin.
Dia pasti akan bantu kita, Papa.
Dia lebih strong, lebih kuat, lebih tegar kan dia.
Talita badannya aja begitu kecil, Papa.
Yang mesti tanggung semua-semuanya.
Dia sama sekali nggak pernah mikirin perusahaan Papa.
Belum lagi masalah anggrek.
aku juga ingat
Repotnya kita dibikin.
Hanya gara-gara anggrek.
Satu keluarga hampir gila.
I yakin kalau ada Erwin,
Erwin bisa meneruskan perusahaan you.
Perusahaan you nggak akan bisa bangkrut.
Talita nggak mesti menderita seperti ini.
You juga mungkin nggak menderita seperti ini. Ah.
Nggak tahu deh, Papa.
Ternyata Mama masih belum berubah juga.
Mama masih aja maksa aku untuk nerusin perusahaan Papa.
Kalau aku muncul di hadapan mereka.
Pasti aku akan dipaksa untuk meninggalkan lukisan.
Rasanya sekarang bukan saat yang tepat.
Kalau ada Erwin, Erwin bisa bantu kita, Papa.
Erwin pasti bisa bantu kita.
Dia nggak inget.
Ayo. Ayo. Ayo. Iya, I know. Ayo. You kangen.
Sama Erwin.
Ayo.
masa dia gak inget kita sih
Kita. Ayo, ayo.
Ya, I tahu you kangen.
I jadi sedih, I nggak mau nangis depan you.
You udah cukup susah, you.
Erwin, Erwin, you di mana?